Nanti mereka sama siapa?
Mereka akan kehilangan kamu, Mas.
Tolong biar aku ya.
Terus kamu tega sama Rena?
Kamu tega Rena kehilangan mamanya.
Kamu juga masih punya papa.
Papa yang sangat mencintai kamu, Nin.
Papa pasti akan hancur.
Lebih baik kalian berdua yang minum.
Saya bilang cukup.
Semua masalah akan selesai.
Tapi Anda harus pegang kata-kata Anda.
Kalau saya udah minum ini.
Jauhi istri saya dan keluarga saya.
Lo gak usah khawatir.
Setelah lo minum.
Saya akan minum sekarang.
tapi lepasin si saya dulu
Lepasin dia.
nanti kawasan biri
mas tolong jangan
mas tolon jangan
Tolong jangan.
Aku aja.

Pergi yang jauh dari sini ya.
Pergi yang jauh.
Jangan pernah nengok ke belakang.
Aku gak mau, Mas.
Aku gak bisa pergi, Mas.
Aku gak mau akhir dari ikatan cinta kita seperti ini, Mas.
Masih mau jadi istri yang nurut sama suami kan?
Kalau kamu istri yang baik.
Kalau kamu istri yang nurut.
Pergi sekarang, pergi. Pergi sekarang.
Pergi sana. Pergi.
Saya minta kamu pergi.
Sayang saya buat mama. Buat Rena.
Buat papa. Buat. Buat. Mas.
Buat yang lain ya. Ya, udah ya.
Pergi.
tetap berlihat di kalender
Aku gak bisa lagi jagain mama.
Kamu kenapa ngelakuin ini, Sindin?
Kamu kenapa ngelakuin ini?
Kan saya bilang kamu pergi, pergi.
Saya udah suruh kamu pergi tadi.
Biar aku ya.
Harus aku masukkan.
Saya tanya kenapa?
Biar aku aja.
Aku gak mau kamu berkorban demi istri kamu, Mas.
Istri yang tidak kamu cintai.
Andin. Biar aku. Din, Din, Andin, saya cinta.
Sama kamu, Din, Din, saya cinta sama kamu, Andin. Andin, Andin, Din, saya cinta.